Persib Bandung menjadi tim pertama di Liga 1 musim ini yang harus kehilangan juru taktik.
Setelah Luis Mia Aspas menanggalkan jabatannya sebagai pelatih tim Maung Bandung.
Kepastian pelatih asal Spanyol itu meninggalkan Persib diumumkan Sabtu siang.
Atau sehari setelah bermain imbang melawan Dewa United.
Yang merupakan hasil seri ketiga dari tiga laga awal Persib musim ini.
Luis Mia mengaku terpaksa meninggalkan Persib karena alasan pribadi.
Mantan pelatih timnas Indonesia itu berterima kasih kepada manajemen, para pemain, serta seluruh komponen klub.
Pelatih 57 tahun itu juga mengapresiasi waktunya bersama Persib.
Yang dibawanya finish ketiga di klasemen akhir Liga 1 musim lalu.
Manajemen Persib menghormati keputusan Luis Mia.
Mundurnya pelatih yang pernah mengantar Spanyol juara Piala Eropa U21 itu.
Membuat manajemen klub ini membidik sejumlah kandidat pelatih berikutnya.
Ada masalah pribadi, keluarga yang memang harus kita hormati.

untuk mencari keputusan yang lebih baik dan lebih baik untuk kita
Tetap harus berjalan.
Untuk menghadapi tantangan ini.
Dan kami di internal sudah mulai mencari calon pengganti pelatih kepala.
Agustus tahun lalu Persib mengontrak Luis Mia 2 tahun dengan opsi perpanjangan setahun.
Selama melatih Persib, mantan pemain Real Madrid, Barcelona, dan Valencia ini.
Menorehkan 58 poin di Liga.
Hasil 17 kali menang.
Dan 6 kekalahan.
Fredi Bangun, Bandung, Jawa Barat.